Polda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran enggan berkomentar soal status tersangka dari mantan Kadiv Propam Mabes Polri Irjen Pol Ferdy Sambo.
Pada Rabu sore, Irjen Pol Fadil Imran hanya tersenyum dan menyerahkan semuanya kepada Mabes Polri.
Sebelumnya pada awal kasus yang menyeret nama Sambo ini, video Kapolda Metro Jaya berpelukan dengan Sambo sempat viral di media sosial.
Diduga pertemuan ini terjadi di ruang kerja Ferdy Sambo di Mabes Polri, Kebayoran, Jakarta.
Pada 13 Juli 2000.
Dalam video ini terlihat kedatangan Irjen Fadil Imran disambut langsung oleh Ferdy Sambo.
Keduanya tampak bersalaman, kemudian berpelukan.
Raut wajah Ferdy Sambo terlihat sedih dan Ferdy Sambo sudah ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat pada 9 Agustus 2000.
Penetapan Ferdy Sambo menjadi tersangka disampaikan langsung oleh Kapolri Jenderal Pol Listyo Sigit Prabowo dalam konferensi pers.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran enggan berkomentar soal status tersangka mantan Kadif Propam Mabes Polri Irjen Pol Ferdy Sambo.
Ia menyerahkan semuanya kepada Mabes Polri.
Jangan saya tanya ke Mabes ya.
Oke. Sebagai institusi Polri juga bagian dari Korps Bhayangkara, boleh sedikit komentar nggak, Pak? Iya.
Nanti tanya ke Mabes ya.